Kita ke berita selanjutnya.
Ketua Umum Persatuan Artis Film Indonesia atau PARFI tersandung kasus narkoba.
Gatot Brajamusti dan istrinya ditangkap saat menggunakan narkoba jenis sabu di Hotel Golden Tulip, Mataram, Lombok, Minggu malam.
Polisi juga menyelidiki dugaan Gatot terkait kepemilikan senjata api dan satwa langka.
Gatot Brajamusti dan istrinya ditangkap saat menggunakan sabu-sabu di Hotel Golden Tulip, Mataram, Lombok, Minggu malam.
Hingga Senin siang, Gatot dan pasangannya masih diperiksa di ruang narkoba Polres Mataram.
Menurut Kapolres Mataram AKBP Heri Prihanto, saat digerebek selain Gatot dan istrinya juga ada dua orang lagi di dalam kamar nomor 1100 Hotel Godel Tulip.
Semuanya sudah kami mintain keterangan sementara ini memang untuk kewajiban kita di Undang-Undang daripada Psikotropika.
Itu 3 kali 24 jam untuk menentukan daripada status daripada yang bersangkutan.
Gatot dibekuk tak lama usai dikukuhkan.
Sebagai Ketua Parfi dalam Kongres ke-15 Organisasi Artis Film Indonesia ini.
Dalam kongres yang digelar sejak 26 Agustus di Lombok itu, Gatot meraup 464 suara dan kehilangan 78 suara yang tidak memilihnya.
Karena itu, sejumlah rekan Gatot Brajamusti menduga ada unsur politis dalam kasus ini.
Sepanjang ini memang belum bisa kita lihat proses hukum yang berjalan.
Namun saya yakin karena saya lihat figur seorang Al Gatot ini memang ketika dia memang menang ini kan agak sedikit politis.
Di acaranya kita di hotel berbintang. Kan.
Kan tidak mungkin sembarangan polisi masuk ke situ.
Dan kita tidak mungkin juga dengan masyarakat itu kan.
Kalau menurut polisi kan ini pengaduan dari masyarakat.
Saya mau tanya balik, masyarakat mana ini?
Sedangkan itu lagi kongres.
Kita di Kongres gitu.
Menurut Mahdun, Parvi akan menyiapkan bantuan hukum untuk membantu Gatot Brajamusti.
Terkait barang bukti di kediaman Gatot seperti jarum suntik,
Mahdun mengatakan alat-alat tersebut digunakan.
Gatot untuk terapi insulin karena mengidap diabetes.
Alan Maulana, CNN Indonesia.
Sementara itu padepokan milik Gatot Brajamusti di Sukabumi, Jawa Barat sepi.
Padepokan seluas 2 hektar itu ternyata telah dijual ke seorang pengusaha.
Data di Desa Sukamana mencatat Gatot Brajamusti bersama istri dan dua anaknya sudah pindah sejak tahun 2009 lalu.
Gatot juga jarang terlihat berada di rumah maupun rumah ibunya.
Yang bersebelahan dengan Padepokan.
Gatot yang berada di Jalan Cikirai, Kampung Rambai, Cisaat, Kabupaten Sukabumi.
Keluarga Gatot juga menutup diri dari awak media.